Kesalahan pengemudi menjadi faktor utama kecelakaan di jalan.
Oleh karena itu, dalam upaya untuk meningkatkan keamanan dan juga keselamatan berkendara,
PT Jasa Marga mengadakan program Road Safety Rangers.
Untuk mengedukasi dan mengkampanyekan cara berkendara aman di jalan tol.
Melalui Smart CCTV, Jasa Marga memantau dalam satu bulan ada sebanyak 14.000 kendaraan yang berkendara di atas kecepatan yang ditetapkan. Dan dari 14.000 kendaraan tersebut, 32% melebihi batas kecepatan.
Berdasarkan data tersebut, Jasa Marga berupaya untuk terus melakukan edukasi dan kampanye.
Kepada seluruh pengguna jalan melalui rangkaian program Road Safety Rangers.
Agar pengemudi tetap mengutamakan keamanan dan keselamatan dalam berkendara.
Jadi ada webinar, ada training, ada TikTok competition.
dan terakhir kita berkendara
Tutup dengan road trip.
Road trip ini akan berkeliling ya di sekitar Jor 2 dan nanti akan kembali lagi ke sini.
Mereka akan mendapatkan pelajaran ya, dan akan mendapatkan pelajaran.
Mereka juga akan punya experience menggunakan mobile apps Jasa Marga ya.
Seperti antara lain mobile apps Travoy, ya, penggunaan Travoy.
Travo itu adalah asisten digital untuk perjalanan di jalan tol.
Di situ kita banyak yang bisa lakukan.
Bisa ngecek kondisi lalu lintas, bisa kalau ada kesulitan kita telepon atau tinggal panic shake aja. Ya.
Kalau ada darurat ya nanti petugas akan datang ya.
Dalam acara tersebut, Direktur Operasi Jasa Marga Fitri Wiyanti
Hadir untuk melepas para peserta terbaik dari program Road Safety Rangers Training.
Untuk mempraktekan teori dan pelatihan keamanan dalam berkendara.
Berkendara dengan aman tak hanya dapat melindungi diri sendiri, tetapi juga orang lain.
Melalui rangkaian program Road Safety Ranger.
Jasa Marga berharap bisa mengingatkan para generasi muda.
Bahwa keselamatan di jalan merupakan kewajiban bersama.